Yang melakukan prank. Ya, jadi mungkin untuk saudara kita yang melakukan prank.
Di Polsek Kebayoran Lama ya sudah ada melapor ke Polres Jakarta Selatan ada dua.
Ya, dua simpatisan.
Kita sudah terima.
Kemudian kita dalami.
Artinya ada dua laporan.
Yang melaporkan Baim Wong atau seperti apa, Bu?
Ya, udah ada dua laporan dari simpatisan.
Ya, ke Polres Jakarta Selatan.
Jadi tetap kita kembali.
Mengumpulkan barang bukti, kemudian.
Memeriksa saksi-saksi nanti.
Yang jelas kita memanggil.
Yang diduga ya.